Terima kasih Anda masih bersama kami.
Survei Litbang Kompas periode 16 sampai 18 Oktober menunjukkan sebagian besar responden setuju.
Bahwa putra Presiden Joko Widodo Gibran Rakabuming Raka yang hari ini mendaftar ke KPU.
Sebagai bakal cawapres adalah bentuk politik dinasti.
Bahwa majunya Gibran di Pilpres 2024 adalah bentuk politik dinasti.
Meskipun begitu, pada saat ditanyakan bahwa jika politik dinasti dilarang,
Ini sebagai bentuk pembatasan hak politik.
Sementara yang menyatakan sebaliknya bahwa pelarangan politik dinasti.
Jadi dugaan politik dinasti Jokowi ramai diperbincangkan.
dan menguat ketika jokowi menyebutnya sebagai bentuk politik dinasti
Raka, putra sulung Jokowi, menjadi cawapres Prabowo Subianto.
Seperti Anda tadi sudah melihat angka dari survei Litbang Kompas.
Yang menyatakan mayoritas publik setuju ketika Gibran ikut Pilpres.
Itu adalah bentuk politik dinasti.
Sama dengan membatasi hak politik orang lain.
Tapi sekarang kita lihat ada narasi normalisasi politik dinasti.
Yang dibangun oleh para politisi yang terlibat terutama.
Yang bergabung dalam koalisi Indonesia Maju.
Dan kita akan bahas malam hari ini.
Bersama narasumber sudah bergabung di studio bersama saya.
Adalah Mas Noel atau Immanuel Ebenezer, Ketua Umum Prabowo Mania Norlapa.
Mas Noel, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung.
Dan juga saya sapa yang bergabung melalui secara virtual.
Ada Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Mas Adi, selamat malam.
Selamat malam Putri, selamat malam Noel.
Terima kasih sudah bergabung.
Tapi sebelumnya ini ada informasi, ada sedikit pernyataan ya.
Jadi ada bakal calon presiden.
Koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto yang meminta masyarakat.
Tidak fokus dengan isu-isu negatif seperti politik dinasti.
Menurut Prabowo, politik dinasti adalah keluarga yang ingin berbakti kepada negara dan bangsa.
Ia mempertanyakan salahnya apa dari politik dinasti.
Kita simak pernyataan yang ini.
Jujur, Anda lihat di semua partai, termasuk PDIP.
Ada dinasti politik. Dan itu tidak negatif.
Kenapa seolah meninggalkan nilai-nilai progresif? Tidak benar itu. Ya. Saya.
Dari dinasti politik.
Saya putranya Sumitro Djojohadikusumo.
Kami dinasti dalam arti keluarga kami selalu berjuang untuk rakyat.
Pengertian dinasti politik adalah.
Keluarga yang ingin berbakti kepada negara dan.
Itu dia tadi pernyataan dari Pak Prabowo, Mas Noel.
Seolah-olah membantu, berupaya membantu Mas Gibran untuk menjawab tuduhan yang selama ini diberikan, yaitu soal politik dinasti.
Memang sekarang ada narasi untuk membangun normalisasi soal politik dinasti itu atau bagaimana, Mas Noel?
ini kadang kadang orang menerjemahkan atau mendefinisikan politik dinasti itu kan
Menerjemahkan atau mendefinisikan politik dinasti itu.

jadi memang tidak jelas ya
Sampaikannya ke publik dan itu menjadi polemik di publik.
Tanpa publik itu mengetahui apa definisi.

Dalam sistem demokrasi.
Itu tidak mungkin yang namanya politik dinasti berlaku.
Ketika Mas Gibran ditunjuk.
Itu bukan penunjukan langsung ya.
Ketika dia menjadi wakil presiden, tidak otomatis langsung jadi wakil presiden.
Dia harus melalui proses demokrasi.
Melalui pemilihan langsung.
Nah, artinya publik punya hak untuk memilih.
Dan punya hak juga untuk memilih Mas Gibran.
Jadi ini orang-orang ini coba dibangun ketakutan-ketakutan yang sebetulnya.
Pertama, tafsirannya salah.
Lantas definisinya salah dan semuanya serba salah.
Ini asal dilepas.
Dan kita tahu nih yang main ini siapa.
Nah, orkestrasi politik dinasti ini.
Nah, kita lihat.
Kan ini semua terproses melalui pemilihan langsung ya.
Tidak ada yang tidak.
Kecuali misalnya kayak Pak Jokowi.
Menunjukkan anaknya di eksekutif.
Nah, iya itu tidak melalui pemilihan langsung.
Itu bisa mereka bilang itu dinasti.
Nah ini kan tidak, anaknya mimpin di eksekutif di Solo.
Melalui mekanisme pemilu.
Tidak langsung ujuk-ujuk langsung jadi wali kota.
Hak konstitusi warga.
Itu tetap dihargai dalam proses demokrasi.
Nah, problemnya hari ini.
Ini kan orkestrasinya kita ketahuan lah ya.
Tahu sekali siapa yang bermain.
Saya cuma hanya bilang ya sudah.
Tadi apa yang disampaikan Pak Prabowo.
Salahnya di mana ketika saya punya keberpihakan?
Toh saya juga dari lahir dari politik dinasti.
Kalau seandainya mereka defisitnya.
Kita tahu tidak selama 30 tahun.
Partai politik juga melakukan praktek dinasti.
Kenapa mereka tidak mengkritik itu?
Kenapa hari ini politik dinasti itu
Serangannya ke Pak Jokowi.
Yang Jokowi tidak melakukannya.
Anaknya maju ketika prosesnya melalui proses demokratik.
Oke, sekalipun memang kemudian kita lihat.
Prosesnya kan tidak instan ya tentu saja.
Ketika Anda katakan oleh Mas Gibran itu.
Tapi kan ada proses tidak instan.
Tapi kemudian melalui katakanlah.
Tangan tangan alat alat yang dimiliki oleh negara.
Salah satunya MK gitu misalnya.
Ada tuduhan ke sana jelas.
Yang kemudian putusan itu menguntungkan Mas Gibran di situ misalnya?
Gini, yang problem di MK-nya atau di Mas Gibran ya?
Oke, di putusan MK-nya misalnya yang kemudian.
Yang kemudian ketua MK-nya dikaitkan dengan Gibran Rakabuming Raka.
Yang kemudian putusan itu menguntungkan Mas Gibran.
itu yang dilihat masyarakat
Ya itu kan publik itu melihat.
Karena memang ada orkestrasi yang diciptakan dulu.
Kalau tidak ada orkestrasi itu.
Selalu kan ini Indonesia ini selalu mengait-ngaitkan.
Basisnya itu kan sangat konspiratif dan selalu mengait-ngaitkan lah.
Kita tahu sekali itu.
Jadi seakan-akan ini iparan dengan Pak Jokowi.
Istrinya Pak siapa tuh ketua MK.
Itu betul.
Lantas salah atau tidak?
Karena dia bersaudara dan sebagainya.
Memang dia sebagai ketua MK dan Pak Jokowi sebagai presiden.
Lantas dikait-kaitkan dengan keputusannya.
Kalau seandainya keputusan salah, ya keputusannya salahin.
Ini kan kadang-kadang gini.
Kita punya semangat untuk bagaimana.
Kepemimpinan kaum muda ini lahir.
Dan Pak Jokowi sedang menciptakan itu dengan anaknya berani.
Berani aja untuk saya udah luar biasa.
Republik ini lahir dari kepemimpinan kaum muda.

Bukan kaum tua.
Orang tua itu hanya bicara tentang masa lalu.
Tapi anak muda bicara tentang masa depan.
Nah hari ini Mas Gibran dengan.
saya berikan kesempatan ke mas adi pry dulu ya
Silakan Mas Adi Pray.
Kalau misalnya dilihat sebenarnya.
Kalau misalnya orang-orang.
Atau katakanlah saya mengutip dari yang disampaikan Mas Noel ini.
Ada orkestrasi soal politik dinasti ini.
Apakah sebenarnya ketakutan-ketakutan yang muncul kemudian?
Karena kemudian kalau misalnya dilihat.
Ada penggunaan aparat negara misalnya.
Ada penggunaan fasilitas negara secara berlebihan misalnya.
Misalnya hal hal seperti itu, Mas Adi Pray, menurut Anda?
Ya, saya kira begini, Putri.
Bahwa politik dinasti itu adalah politik yang melibatkan ketika.
Ada salah satu dari pihak keluarga itu sedang menjadi pejabat publik.
Dan melibatkan inner circle keluarga besarnya untuk terjun dalam dunia politik.
Dan ini biasanya adalah salah satu fenomena yang terjadi di negara negara.
Mana pun, termasuk di negara demokrasi yang berkembang pesat seperti di Amerika.
Di Eropa, bahkan di Asia.
Ini fenomena biasa.
Saya kira dalam konteks itu tidak ada persoalan.
Bahwa semua orang itu punya political rights.
Hak politik yang memang harus dijunjung.
Tapi kalau kita melihat politik dinasti di berbagai tempat ya.
Untuk sebatas studi perbandingan.
Rata rata keluarga keluarga dinasti itu belajar politiknya dari awal.
Dia menata politik dari bawah.
Kalaupun toh ada politik kekeluargaan.
Tendensinya itu tidak terlampau negatif.
Karena mereka itu memulai karir politiknya dari bawah.
nah yang menjadi ramai soal politiknya
Soal politik dinasti itu karena ada intensi.
Langsung lompat ke jantung kekuasaan politik dengan kemudahan kemudahan dan privilege.
Yang dimiliki oleh sang keluarga dinasti itu yang sedang berkuasa.
Ini yang sebenarnya ramai belakangan ini kan.
Karena biasanya gini contohnya.
Kenapa misalnya Puan itu tidak terlampau kentara politik dinastinya?
Karena Puan berpolitiknya misalnya dia menata karirnya dari awal bersama dengan Megawati.
Ketika membangun partai itu dari kecil misalnya.
Begitupun dengan Ibas.
Ketika menjadi anggota dewan.
Nuansa politik dinastinya tidak terlampau kentara.
Karena Ibas jadi anggota dewan memang sejak kecil menata dari bawah.
Dan kemudian jadi anggota dewan.
Nah, yang ramai itu ketika AHY misalnya.
Tidak pernah berpartai, tiba tiba diusung menjadi calon gubernur Jakarta.
Sekalipun kalah dan setelah itu kemudian jadi ketua umum partai.
Nah, itu yang ramai orang.
Biasanya kalau itu dimulai batu bata.
Pendidikan politiknya dari bawah.
Kalau di istilah politik itu disebut dengan sosialisasi politik.
Itu biasanya tidak terlampau gaduh, Putri.
Yang gaduh itu dalam tanda kutip karena ada privilege.
Memanfaatkan keistimewaan orang tuanya.
Yang sedang menjadi pejabat publik.
Untuk ya memberikan kesan bahwa dia punya keistimewaan untuk bisa maju.
Bahkan dalam banyak hal.
Keluarga politik dinasti ini bisa mengintervensi kekuasaan politik mana pun.
Nah, ini yang ramai yang sebenarnya dibicarakan ya.
Betul, ini yang ramai tapi kemudian kan sekarang sedang berusaha dinormalisasi.
Damage-nya sedang dikontrol sekarang.
Sebenarnya saya ingin tahu.
Kalau misalnya dari kacamata.
Opini publik ya.
Apakah betul memang buruk persepsi soal politik dinasti ini?
Tadi survei Litbang Kompas memang melakukan seperti itu.
Tapi saya mengutip dari yang disampaikan oleh Mas Noel.
Ini kan bagaimanapun akan diserahkan ke publik.
Untuk dipilih atau tidak dipilih nantinya.
Dan itu pembuktiannya di sana.
Ya, saya kira begini Putri.
Ada dua hal.
Pertama, kalau mau jujur sebenarnya.
Pembicaraan soal politik dinasti.
Ini kan hanya terjadi pada level kelas menengah ke atas.
Terutama mereka yang engage dengan persoalan persoalan politik.
Terutama mereka yang paham dengan diskursus politik dinasti.
Dan terutama mereka yang terjadi kelompok kelompok.
Civil society dan pegiat demokrasi.
Nah, sementara kelas menengah ke bawah itu.
Nggak ngerti apa politik dinasti itu.
Bahkan kalau politik dinasti hanya dijadikan sebagai kampanye politik misalnya.
Untuk mendowngrade kepentingan politik tertentu.
Itu nggak laku.
Masyarakat di bawah itu hanya tahu bahwa pemimpin.
Adalah dia anak muda.
Dia kemudian simpati kepada publik.
Cukup bersahaja dan cukup mudah untuk dijangkau.
Inilah yang saya sebutkan sering kali.
Kalau politik dinasti diletakkan dalam konteks politik elektoral.
Untuk menjatuhkan lawan politik tertentu.
Itu tidak efektif.
Tapi kalau politik dinasti diletakkan dalam konteks sebagai
Sebuah pembangunan demokrasi yang sehat.
Supaya para elit elit yang sedang berkuasa itu menahan diri.
Tidak melibatkan keluarga intinya dalam terjun politik.
Maka di situlah kemudian letak relevansinya.
Karena memang bicara tentang politik dinasti itu tidak ada undang undangnya.
Tidak ada aturan yang melatar belakangi untuk mengharamkan itu semua.
Di mana seorang penguasa untuk tidak tertarik misalnya.
Melibatkan keluarga inti, inner circle.
Menjadi bagian penting dalam kontestasi politik elektoral.
Itu yang sebenarnya ramai.
Makanya ini hanya menjadi konsumsi di kalangan menengah ke atas.
Untuk kepentingan politik elektoral.
Menengah ke bawah itu nggak ngerti, Putri.
Masyarakat di bawah itu tahunya ada bantuan sosial.
Ada PKH gitu ya, cash and carry.
Hanya lihat program ya.
Jadi isu-isu ini tidak dimakan gitu ya?
Masyarakat kita itu sangat pendek.
Nggak ngerti itu apa politik dinasti.
Jadi ini yang saya kira memang inilah yang saya kira memang ada dua hal yang berbeda.
Kepentingan politik elektoral adalah perjuangan demokratisasi.
Untuk kepentingan politik elektoral.
Membawa isu politik dinasti ini nggak laku.
Tapi untuk perjuangan kualitas pembangunan demokrasi ke depan.
Saya kira kita perlu menyampaikan kepada elit elit siapa pun di negara ini.
Untuk menahan diri ya, untuk tidak ikut serta.
Ya.
Betul, untuk pembangunan dan kualitas demokrasi tentu saja.
Menahan diri untuk tidak menyertakan keluarga intinya.
Menjadi bagian dari kepentingan politik ya.
Tapi bagaimanapun juga.
Sekarang Mas Gibran kemudian sudah mendaftar hari ini.
Tinggal tunggu besok ada proses-proses lainnya.
Tapi tetap ada ketakutan publik sebenarnya, Mas Noel.
Jadi dari beberapa katakanlah di Filipina.
Di Filipina juga begitu. Jadi keluarganya mantan presiden.
Kemudian jadi calon presiden lagi dan seterusnya.
Itu di sana yang disorot adalah berkaitan dengan kebijakan ekonomi.
Yang kemudian memihak, yang kemudian kurang.
Apa ya, tingkat kemiskinannya masih tinggi.
Apakah itu kemudian bisa dijawab?
Sekarang oleh tim Prabowo Gibran untuk memastikan itu tidak terjadi?
Ya gini, makanya tadi Mas Adi bilang.
Tinggal kita kuatkan proses demokrasinya.
Lembaga-lembaga ini, lembaga demokrasi ini harus kita kuatkan.
Artinya gini, jangan sampai nanti siapa pun yang berkuasa.
Tidak mau dikontrol oleh rakyat.
Itu pentingnya penguatan demokrasi.
Makanya dalam politik elektoral hari ini.
Isu-isu terkait dengan ini itu sebenarnya tidak pengaruh.
Tapi memang itu harus kita gaungkan.
Anda sudah melihat dan sudah ada risetnya tidak pengaruh ya?
sama sekali dengan suara dan apapun ya
tidak tidak ada pengaruh
Tapi tetap yang namanya penyampaian pesan itu kan.
Pasti nggak mungkin tidak menjadi polemik narasi narasi yang disampaikan itu.
Ini menggerakkan motorik publik untuk mengetahuinya.
Jadi saya rasa sah-sah saja sih penyampaian ini.
Tapi kan akhirnya orkestrasi ini mulai landai nih sekarang nih.
Karena kita tahu ini tidak genuine, tidak organik.
Frustrasinya dari mana memang ya?
Ya kita tahu yang pasti yang tidak suka dengan Pak Prabowo.
Yang pasti kedua yang tidak suka dengan anaknya Pak Jokowi.
Dan terakhir pasti tidak suka dengan Jokowi.
Dan yang mengorkestrasi ini adalah mantan pendukung Jokowi.
Itu terkonfirmasi lah.
Kita tahu semua.
Jadi untuk jaminan ya, sekarang untuk jaminan.
Begini, sama seperti yang tadi pertanyaan Mas Adi Pray dan juga mungkin pertanyaan.
Dan juga ketakutan dari masyarakat yang mengerti soal isu ini.
Soal dugaan politik dinasti dan lain sebagainya.
Jadi Anda melihat itu sama sekali dinilai bukan sebagai sesuatu yang mengkhawatirkan sekarang?
Menurut saya gini, mengkhawatirkan atau tidak mengkhawatirkan ukuran dari mana?
Kan belum teruji.
Uji dulu dong, diuji.
Karena saya tidak bisa berasumsi untuk hal itu.
Orang belum teruji sama halnya dulu ke Jokowi.
Ketika Jokowi ingin menjadi presiden.
Semua orang berasumsi ini nggak mampu.
Tukang kayu lah, anak yang mantan.
Ya diuji dulu.
Gitu. Karena kan kita gini, prinsip kita adalah bagaimana penguatan lembaga-lembaga ini.
Lembaga khususnya penguatan demokrasi ini.
Agar siapa pun nanti menjabat itu mau dikontrol oleh rakyat.
Kan kadang-kadang orang berpikir kan langsung underestimate aja, kekhawatiran.
Ya jangan dong.
Ya, kita lihat negara yang secara ini kan masih di bawah taraf kita ya.
Secara korupsinya dan sebagainya.
Kita ini masih level yang lebih tinggi dari Filipina.
Jadi menurut saya yakinlah ya, optimis lah.
Karena bangsa ini kan selalu diuji.
Gitu, kita harus diuji, diuji terus, diuji terus.
Dapat pemimpin yang tua, dapat pemimpin yang muda, pemimpin yang militer, pemimpin yang ini.
Kita diuji hari ini pemimpin yang anak muda.
Saya yakin anak muda itu selalu bicara tentang masa depan.
Ya udah biarkan aja Mas Gibran ini dengan optimismenya.
Apalagi dia tadi sampaikan di pidato di Indonesia Arena itu, dia bicara tentang program startup itu ya kan.
Itu keren sekali.
Dan itu sudah dijawab oleh Mas Gibran.
Mas Adi Pray, jadi kalau misalnya untuk mereka yang memang masih
Meminjam lagi-lagi istilah dari Mas Noel yang masih memainkan narasi ini, apa yang sebaiknya dilakukan?
Jadi memang pembuktiannya hanya nanti di kotak di bilik suara saja ya, Mas Adi?
Ya, saya kira itu Putri ya.
Bahwa diskursus politik dinasti dalam studi studi ilmu politik selalu dibicarakan.
Ini satu sisi dianggap sebagai bagian dari hak politik, tapi dalam banyak hal.
Memang politik dinasti itu sering kali dianggap membawa cacat bawaannya, yaitu privilege.
Ya, ada jalan bypass yang sering kali didapatkan karena seorang keluarga penguasa itu cenderung mendapatkan dukungan yang relatif entah datang dari mana.
Tanpa diundang, Putri. Itu secara umum menjadi bawaan.
Dan rata rata memang banyak yang disebut dengan aji mumpung, tidak melalui proses dari bawah.
Ini yang sepertinya menjadi perdebatan.
Apakah politik dinasti itu boleh maju? Boleh sekali.
itu tidak adalah rasanya
Itu tidak ada larangan apa pun.
Cuman itu tadi harus melalui proses proses yang ajak, demokratis dan bertahap.
Jangan sampai misalnya ada kesan kelompok kelompok politik tertentu untuk dikondisikan mendukung kekuasaan politik tanpa ada resistensi dan tanpa ada protes apa pun.
Kan itu yang sebenarnya menjadi ramai dibicarakan per hari ini.
Oleh karena itu kekuatan terpenting dari politik dinasti adalah terletak pada elit yang sedang berkuasa, apakah menahan diri ataupun tidak.
Kalau sedang berpuasa ingin melibatkan keluarganya atau tidak, karena itu yang ramai.
Kenapa Pak Jokowi ini ramai?
Mungkin karena saat ini satu satunya presiden yang melibatkan keluarga besarnya langsung terjun ke jantung kekuasaan politik baru Pak Jokowi.
Kalau Pak SBY misalnya memajukan AHY sebagai calon gubernur, posisinya setelah tidak lagi jadi presiden.
yang ramai itu kalau lagi menjabat punya kekuasaan punya power mampu menganalisasi semua kekuasaan politik menyertakan dan merestui keluarga bersenya untuk kekuasaan politik

jadi itu adalah hal yang harus dilakukan
Menyertakan dan merestui keluarga besarnya untuk terjun dalam ke politik.
Begitupun ketika ada gubernur, bupati, dan wali kota menyertakan keluarganya maju dalam pejabat publik.
Sementara dia mampu mengonsolidasi dukungan untuk mendukung keluarganya.
Ini yang sepertinya menjadi diskursus.
Tapi sekali lagi Putri, kalau ini hanya untuk kepentingan politik elektoral, mendowngrade salah satu kandidat tertentu, ini nggak laku.
Terus terang ini nggak laku.

Dan sepertinya itu juga yang sudah dihitung oleh Mas Noel dan tim ya. Jadi.
Memang endgame-nya ini 14 Februari.
Mas Noel itu dengan politik dinasti.
Tidak terlampau pusing.
Gak ada pusing, oke.
Mas Adi.
Terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Mas Noel, terima kasih sudah bergabung. Kita melihat.
Sekarang seperti yang tadi Anda katakan ini.
Orkestrasi dan saat ini sudah melandai.
Apakah betul begitu? Kita lihat nanti perkembangannya.
Seperti apa. Mas Noel, terima kasih malam hari ini.
Sudah bergabung dan demikian kanal.
Pemilu Terpercaya malam ini, pastikan Anda.
Mendapatkan informasi terbaru.
Seputar pemilu dan Pilpres 2024.
Hanya di CNN Indonesia, kanal.
Pemilu Terpercaya. Saya Putri Ayu Ningtyas.
Terima kasih, selamat malam.